Aja kamu dideketin sama cowok kayak dia.
Ini DP buat kamu.
Kamu kerja sama sama saya.
Bujukin si Lady.
Supaya mau bantuin saya. Saya mohon.
Kalau bosnya nggak mau, tapi tetap uang ini buat saya.
Oke. Ingat ya, ini DP.
Kalau lo berhasil ngebujuk lady boss lo.
Itu, gue bakalan kasih lo.
Bonus dan lebih gede daripada DP.
Kalau si Lady.
Bisa ada di pihak gue dan ngelawan.
Pasti gak lama lagi si Reva gak bakalan.
Mendingan om aja.
Karena kan om lebih tua dari saya.
Masa yang muda yang jadi imamnya, Om?
Om memang lebih tua dari kamu.
Tapi masalahnya kan bukan masalah tua muda.
Tapi fasih atau jelasnya membaca.
Kamu kan lebih bagus dari Om.
Kalau Om kan gak pernah belajar khusus membaca.
A'udzubillahi minasyaitonir.
Sekarang aku pengen.
Kamu bisa belajar untuk jalan sendiri, ya.
Sini, aku bantuin.
Kaki aku belum mungkin kuat.
Bel, dengerin aku, gak apa-apa.
Aku gak akan jauh-jauh dari kamu kok, ya.
Sini aku bantu.
Gino, Gino, jangan dilepas loh.
Kaki aku belum kuat ini.
Ya, pelan-pelan.
Aku ada di sini kok.
Pelan-pelan. Oke, aku lepas ya.
Tuh bisa kan?
Aku lepas ya.
Satu, dua, tiga. Jangan,
aku belum kuat
Gino, aku belum.
Aku di sini, tenang.
Gino, ntar aku jatuh. Kamu apaan sih?
Pelan-pelan, ya, satu tangan.
Gue minta lo lepasin tangan dia.
Lepasin tangan lo dari dia.
Lu mau ngambil kesempatan dalam kesempitan?
Lo gak bisa ngambil kesempatan dalam kesempitan dari gue.
Kesempatan dalam kesempitan, maksud kamu apa?
Eh, Dhani, lo denger dulu.
Alasan lo. Jelas-jelas kayak gini.
Lu ternyata brengsek juga.
Bel, sini pelan. Ngapain sih?
Apa?
Lo tau gak, lo tuh hampir bikin Bella jatuh.
Gue tuh niatnya untuk ngebantu Bella.
Biar dia tuh bisa cepet sembuh, biar dia bisa jalan lagi.
Gue gak ada maksud apa-apa, Dan.
Cowok kayak lo itu udah sering gue temuin di mana-mana.
Hah? Mau bohong lu sama gue?
Kenapa juga lo marah marah sama Gino?
Punya apa lo marah-marahin temen gue?
Tapi aku gak mau aja kamu dideketin sama cowok kayak dia.
Ya kenapa emang?
Terus lo ngerasa bener?
Lo bilang temen gue gak bener? Hah?
Niat ini cowok memang gak benar.
Terus menurut lo, lo bener gitu?
Ya aku gak mau aja, Bel.
Kalau kamu itu dideketin sama cowok kayak dia.
Aduh, udah deh, Dan.
Gue udah males tau gak ngeliat muka lo.
Ngapain juga lo masih ke sini-sini?
Mendingan sekarang lo pergi dari rumah gue.
Lo udah gak ada hak di sini.
Mending lo pergi deh.

Gue udah males ngeliat muka lo.
Ngapain lo masih di sini?
Lo masih tetap gak mau pergi.
Gue gak segan-segan buat panggil satpam.
Bella. Pergi lo.
pergi lo lo budak apa gimana sih
Mana sih? Dengerin.

Eh, nanaonan ieu teh?
ini mas si dani
Ini Mas si Dani.
Dia datang-datang tiba-tiba mau ngajakin ribut terus.
Gino. Emang dia pikir dia siapa?
Maneh teh ngapain?
Gak usah pakai senyum-senyum sama tante.
Kamu lihat si Gino teh malaikat.
Bagaikan malaikat sama si Bella.
Nanaonan ka.
Hah? Mau ngajak berantem?
Gak usah pakai tapi-tapi, sok aja berantem sama tante wae.
Tante juga bisa Ratu Endorse sok.
Urang tabok sia sampai kagok edan sia manehnya.
Kedatangan saya ke sini itu bukan buat macem macem, Tante.
Tapi kedatangan saya ke sini.
Chris John aja lewat sama sang primadona Ratu Endorse. Sok.

Saya ke sini bukan macam-macam, Tan. Saya mau... Cacat.
Ah, Mr. Satpam security ka dieu atuh.
Come here. Sok atuh ka dieu.
Maneh teh nya banyak-banyak pisan ngobrolannya.
Saya mau ngasih tahu.
Mister Satpam, ieu budaknya sok diusir.
Selamat malam, Bu. Ada apa ini?
Tadi saya dengar di luar ada teriak-teriak.
Ini dia yang bikin berisik nih si muka peot.
Bawa, bawa keluar. Mas, jangan bikin rusuh di komplek ini ya.
Nah, pakai loncat-loncat ditarik masuk.
Pakai break dance heula lagi, heran.
Sudah, sudah aman.
Mr. Hip Hop sudah kabur di bawah satpam.
Coba dia ganggu si Gege sama si Bella.
Ngomong, mami jadi.
Jadi ngeganggu juga.
Ah, sudah masuk deui.
Sok atuh cengkamanya.
Mami mau ngapain sih baru datang udah pergi lagi?
Temenin dulu sini.
Nggak baru datang, dari tadi di dalam.
Cuma keluar, sekarang masuk lagi ke dalam.
Bel, kamu gak apa-apa kan?
kamu gak apa apa kan
Aku sih gak apa-apa.
Mondi, ini udah malem.
Masih ngechat aja sih?
Nanggung, Ma, ini bentar lagi selesai kok.
Kamu pasti belum sholat maghrib nih.
Oh iya, Mondi belum sholat.
aduh mandi deh
Aduh, mana ya? Udah sana, turun sana.
Hah, udah dulu deh. Sholat dulu.
Tunggu dulu, Mama mau nanya.
Itu kayaknya temen kamu yang namanya Gino itu.
Naksir ya sama Raya ya?
Jadi gini, Ma.
Gino ini temennya Raya pas masih SMP di Bandung.
Ya, emang mereka deket banget sih.
Emang kalau Gino suka sama Raya kenapa, Ma?
Lah, kamu gak cemburu?
Mama nih pertanyaan ada-ada aja sih.
Ya kan nanti Mondi sama Raya juga bakalan jadi adik kakak, Ma.
Ya biarinlah Raya suka sama siapa.
Yang penting dia bisa bahagia.
Mama kenapa sih? Kok jadi bengong, mah?
Gue denger.
Lo sama anak-anak aja menang kan futsalnya?
Emang kamu tahu dari mana?
Iya, tadi si Gino yang ngasih tau gue.
Ya udah deh, gue cuma mau ngasih tau itu aja.
Sekali lagi selamat ya.
Ya, makasih ya, Bel.
Temennya Mondi mah, Bella.
Udah deh, aku sholat dulu ya, Maya.
Sampai jumpa.